Musisi Ridho Rhoma bebas bersyarat setelah mendapatkan remisi khusus Hari Raya.
Di Lapas Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur, Senin sore.
Putra Raja Dangdut Rhoma Irama ini akhirnya bebas setelah menjalani masa hukuman selama 16 bulan.
Rido mengaku mendapat pembinaan yang baik dari petugas selama di dalam lapas.
Pada hari kebebasannya ini, ia harus menjalani wajib lapor ke Balai Permasyarakatan Jakarta Timur.
Selanjutnya, ia akan dilimpahkan ke Balai Permasyarakatan Bogor.
Ridho mengaku hal pertama yang akan ia lakukan setelah bebas adalah melepas rindu dengan keluarga di rumah.
Ridho juga berencana akan kembali ke dunia musik.
Alhamdulillah di hari raya ini saya mendapatkan kabar gembira.
Saya bisa kembali bersama keluarga berkumpul.
Saya ingin mengucapkan mohon maaf kalau seandainya ada salah-salah.
Saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pak Tony dan seluruh jajaran.
Telah menerima saya dengan baik di sini, memberikan pembinaan.
Sementara Kalapas Cipinang, Tony Nainggolan menyatakan,
SK pembebasan bersyarat Ridho Rhoma telah direvisi dan baru selesai diproses Senin siang.
Sebelum direvisi, Ridho Rhoma dijadwalkan bebas pada 5 Mei 2020.
Sebelumnya, Ridho Rhoma menjadi warga binaan Lapas Kelas 1 Cipinang atas kasus narkoba dan divonis hukuman 2 tahun penjara.
F. Rizal, Jakarta.